Karena Oma di sini sekarang kan dokter Rena jadi lebih gampang untuk jagain Oma.
Yeay, bawa sama Oma. Duh, makasih ya sayang ya. Thank you. Iya. Pokoknya Rena, Mama titip untuk jagain Oma ya. Ya.
Mama sementara tidur di sini dulu aja ya. Sampai.
Halo, Pak. Pak, suara Jess kedengeran nggak? Ah, iya. Terus gimana HP-nya, sayang? Iya, Pak.
Tuh nggak bisa nyala sama sekali, rusak. Padahal tuh Jess belum sempet ngasih tunjuk foto keponakan.
Jess itu sama Elsa sama Neneng. Gimana dong, Pa? Oke, tolong handphonenya dikasih ke susternya, Papa.
Pengen ngomong. Ah, syukurlah Elsa belum lihat foto Rena. Suster, Papa mau ngomong. Halo, Pak Irfan. Halo suster, maaf ya tadi Jessica.
Ngerusakin HP yang suster. Nanti akan ada orang saya yang datang ke pusat rehab, akan ngeganti HP lama.
Suster dengan HP yang baru ya, nggak apa-apa ya. Ya, baik Pak. Terima kasih ya Pak. Oke, yaudah boleh kasih.
Handphonenya ke Jessica lagi. Baik, Pak. Nih, Jess, papa kamu mau ngomong lagi. Ya, Pak. Hei sayang, udah kamu.
Nggak usah khawatir ya. Papa udah ngomong tadi sama susternya, HP-nya dia yang rusak akan Papa.
Ganti sama HP yang baru. Makasih, Pak. Pak, Jess minta maaf ya. Iya sayang. Ya udah, ini udah malam. Kamu.
Teman-teman kamu istirahat dulu ya. Oke deh, Papa. Bye, Pop. Oke sayang, bye.
Neng, Elsa, papa aku mau gantiin handphonenya suster.
Seneng deh suster, handphonenya baru. Sus, ibarat pepatah nih, habis gelap terbitlah terang.
Handphone suster gelap, diganti sama Papa Irfan tersayang.
Siapa dia? Kok ngeliatin saya? Oh, mungkin dia tukang ojek. Dia pikir saya mau naik ojek kali.
Kenapa orang itu masih ngeliatin saya?
Aneh banget nih orang.
Pak Surya? Ya, saya sendiri. Anda siapa?
Mas Randy tuh kenapa ya? Kok kaku banget, gak ada romantis-romantisnya sama sekali.
Seharian gak ada kabar, diajak ketemu gak mau.
Saya di depan rumah kamu sekarang.
Mas Randy di depan.
Katanya nggak jadi, udah kemaleman. Kok tiba-tiba di sini?
Yuk. Mau ke mana?
Katanya mau makan bakso.
Masa sih saya udah datang jauh-jauh ke sini, terus nggak serius?
Yaudah, yuk. Mau? Ayo. Ayo.
Karena Oma di sini sekarang kan dokter Rena jadi lebih gampang untuk jagain Oma.
Yeay, bawa sama Oma. Duh, makasih ya.
Thank you. Iya.
Pokoknya Rena, Mama titip untuk jagain.
Mama sementara tidur di sini dulu aja ya. Sampai semuanya tenang, Mama juga udah siap untuk kembali ke kamar, Mama baru boleh ke kamar. Ya.
Thank you, Andin, ya. Ya, Mama juga nggak mau ke kamar Mama dulu deh. Sekarang kamar itu jadi beda. Apa ya, kayak kamar yang sangat menakutkan buat Mama.
Aku titip mama sama Rena ya. Kalau ada apa-apa tolong kasih tahu aku.
Aku yang beruntung punya mama.
Istirahat ya, Andin ya.
Tarik dulu, tarik dulu nih.
Mas Al mana ya?

Saya sudah bertemu dengan orang yang bernama Surya.
Kalau pihak rumah rehabilitasi.
Harapan Kasih tetap ngotot.
Pasien narapidana itu.
Kami perwakilan keluarga akan langsung.
Mendatangi orang tua Elsa.
Dan juga meminta anaknya untuk dikeluarkan.
Dari rumah rehabilitasi Harapan Kasih itu.
Aku gak nyangka deh.
Kamu datang malam-malam ke rumah.
Mau lagi akhirnya makan bakso sama aku.
Aku kira kamu tuh gak romantis tau, Mas.
Tapi ternyata romantis juga.
Soan lagi bikin surprise.
Tapi sebenarnya aku suka.
Suka banget di surprise.
Ya, kebetulan aja sih.
Kayaknya enak juga makan bakso malam-malam.
Makanya saya datang ke kamu.
Oh, jadi karena emang Mas suka sama bakso.
Tapi suka juga kan ketemu sama aku?
Mas, abis ini kita jalan-jalan dulu dong.
Ini kan udah malam.
Lagian kayaknya udah pada tutup deh.
Tapi ya udahlah, kita jalan-jalan aja.

gak peduli tuh

ternyata memang sudah keren
karena dia dengan ya head and coronavirus
tapi kemarin dengak peng rm tiga